Dan untuk membahas kenaikan biaya haji 2023 yang sudah disepakati antara DPR dan pemerintah,
Sudah bersama kami lewat sambungan Zoom, Safitri Utami dan juga Suwarsono.
Calon jemaah haji yang akan berangkat tahun ini.
Assalamualaikum Pak Suwarsono, Ibu Savitri.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Sebelumnya saya ingin mengkonfirmasi terlebih dahulu.
Apakah Pak Suwarsono dan Ibu Safitri ini termasuk calon jemaah haji yang lunas tunda tahun 2020 atau bagaimana?
Iya, kami jemaah tunggal yang sudah melunasi tahun 2020. Itu.
Artinya biaya haji sudah dilunasi ya, Bu?
Ya, sudah ini bukti pelunasannya April 2020.
Tapi kami batal berangkat karena waktu itu berhadapan.
Tapi bagaimana ketika mendengar adanya kenaikan biaya haji yang ditetapkan oleh pemerintah sebelumnya?

Angkanya itu sangat luar biasa ya kenaikannya.
Otomatis kami pasti banyak yang tidak mampu untuk melunasinya.
Angka itu tidak dikurangi.
Tapi ketika sudah diputuskan bahwa.
Seluruh jemaah calon haji yang lunas tunda 2020 itu dibebaskan dari kenaikan biaya haji tahun 2023 ini.
Bagaimana perasaannya Pak Suwarsono dan Bu Safitri?
Kalau boleh tahu sejak kapan Pak Suwarsono dan Ibu sudah mendaftarkan haji ini?
Dari tahun berapa?
Dari tahun 2012.
Itu pada awalnya membayar biaya pendaftaran sebesar 25 juta rupiah ya?
Waktu itu untuk mendapatkan nomor kursi kami membayar 20 juta.
Terus kami mendapatkan nomor porsi.
Sisanya sampai ke 25 itu kami setiap bulan.
Untuk pelunasan biaya haji ini, kapan terakhir Ibu melunasi biaya haji untuk berangkat?
Untuk tahun kapan, Pak? Untuk tahun ini?
Pelunasan yang sudah Ibu lakukan, itu kapan terakhir pembayaran terakhir yang Ibu lakukan?
Ini pelunasan yang sudah kami tanda tangani April 2020.
Tapi kami kan batal berangkat karena ada pandemi COVID.
Makanya kemarin kami usul kalau bisa jamaah yang rombongan kami yang sudah melunasi di tahun 2020.
Ramai.
Kami sudah tanda tangan pelunasan.
Artinya kami mohon tidaklah ada kenaikan lagi untuk kami yang waktu itu tertunda.
Dari satu rombongan ibu dan bapak.
Apakah ada juga yang jemaah calon haji yang belum melunasi?
Untuk berangkat 2023 ini?
Yang Ibu tahu?
Banyak lah, Pak.
Tahun 2023 semua belum ada pelunasan, Pak.
Kami masih nunggulah kabar ini.
Kami mohon kalau bisa janganlah semahal itu.
Apakah sebelumnya, sebelum ada rencana terkait kenaikan biaya haji ini sudah ada pemberitahuan sebelumnya dari pemerintah atau dari pihak penyelenggara perjalanan haji?
Belum ada informasi, Pak.
Kan kemarin informasinya itu lewat Menteri Agama ya Pak.
Kalau diberikan dana asli itu sampai 90 berapa?
Berapa? 60.
2 juta, kan seperti itu. Jadi kami ya ke lingkungan, Pak.
Cukup jungkir balik jemaah yang rombongan kami yang tertunda di tahun 2020.
Biarlah kami tertunda.
Apakah ada informasi dari rombongan atau teman-teman, mungkin saudara?
Sanak saudara juga yang ikut berangkat haji tahun ini.
Bagaimana cara mereka untuk melunasi biaya.
Yang harus dibebankan kepada para calon jemaah ini nantinya?
Ada yang akan menjual aset.
Ada yang akan menjual tanah, tapi kan.
Nggak segampang itu ya Pak buat aset yang bergerak itu.
Sementara pemerintah harus beberapa minggu depan kan.
Pak. Jadi memang sampai kami menamakannya rombongan.
maaf minggir balik
minggir balik kan lupa
Jungkir balik. Jungkir balik kami, Pak. Dan kami terkungkung.
Sudah beberapa.
Tahun. Informasi.
Harus naik begitu drastis. Jadi luar biasa, Pak. Kami berharaplah kepada pemerintah, tolonglah janganlah sampai segitu mahalnya gitu.
Seandainya pun ada naik pan, naik pun lah.
Yang wajar.
Kalau naik hanya 2 juta, 3 juta itu kan wajar, Pak.
Ya, ini kan keberangkatan hanya tinggal kurang lebih satu bulan lagi.
Apa sudah ada persiapan dari Bapak dan Ibu untuk berangkat ke Tanah Suci?
Alhamdulillah sudah, Pak.
Kami sudah manasik haji.
Bahkan untuk yang ketiga kali kami sudah manasik haji, Pak.
karena kami jemaah terpindah dari tawar
Dari tahun 2020, jadi kami sudah melaksanakan manasik sebanyak tiga kali.
Terakhir, Bu Safitri, Pak Suwarsono.
Harapannya seperti apa ke depannya untuk penyelenggaraan ibadah haji di Indonesia ini?
Ya kalau naik penambahan angkanya jangan terlalu tinggi, Pak.
Kebanyakan juga masyarakat yang menengah, pensiunan.
Masuk ke dalam kategori.
Yang pas-pasan kami kan Pak.
Jadi kalau dikatakan haji itu bagi yang mampu,
Mampu itu kan bukan secara finansial aja, Pak.
Jadi menurut kami mampu itu adalah motivasi.
Kalau kita mampu mengkreditkan sepeda motor atau mobil.
Kenapa kita nggak mampu untuk menabung untuk ibadah haji?
Jadi jangan dianggap haji itu bagi yang mampu.
Mampu secara finansial.
Kami pun sebenarnya tidak mampu secara finansial, Pak.
Semangat.
kami menganggap kami memotivasi diri kami

pada haji sebagai rukun islam yang terima
itu motivasi menurut kami pak
haji bagian mampu
Bisa untuk.
Ibadah haji sebagai rukun Islam yang kelima.
Itu motivasi menurut kami, Pak. Baik. Jangan.
Dan tambahan Pak, mampu fisik satu lagi Pak. Yang kedua, mampu kesehatan.
Baik, betul sekali.
Terima kasih sekali.
terima kasih sekali bu savitri utami
Dan juga Pak Suwarsono.
Mudah-mudahan saja sampai nanti keberangkatan ke Tanah Suci.
Semuanya berjalan dengan lancar.
Dan bisa kembali ke tanah air dengan haji yang mabrur.
Terima kasih atas waktunya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin, ya Allahumma amin. Makasih kembali, Pak.
Pasca banjir bandang dan tanah longsor yang melanda Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan.
Menteri Sosial Tri Rismaharini mengunjungi keluarga korban tanah longsor di Desa Ilan Batu.
Kecamatan Waleran Barat pada Rabu 6 Oktober.
Saat bertemu dengan ibu dari keempat korban, Menteri Sosial Risma disambut isak tangis.
Risma memberikan bantuan santunan kepada keluarga korban longsor dan memberikan mainan mobil-mobilan kepada adik korban.
Usai bertemu dengan keluarga korban, Risma melanjutkan dengan mengunjungi posko dan dapur umum.
Dilanjutkan dengan mengunjungi lokasi tanah longsor yang menimpa rumah kepala desa dan mengakibatkan 4 orang anak yang meninggal dunia.
Sama Pak Bupati, sama Pak Kapolres, sama Pak Dandim.
Itu akan menyiapkan beberapa.
Titik yang ada rumah-rumahnya, ada huniannya.
Itu akan kita siapkan buffer stock yang isinya adalah kebutuhan makanan.
Kemudian air bersih, dan saran Pak Dandim adalah BBM untuk operasional.
Sementara itu, pasca banjir dan tanah longsor yang menerjang wilayah Walenrang Lamasi.
Warga di Desa Sangtandung, Walenrang Utara,
Juga terpaksa mengungsi karena
Kalau warga sendiri Pak sekarang seperti apa kondisinya?
Ya, panik lah.
Jadi mengungsi, Pak?
Mengungsi tiap malam.
Di mana pengungsiannya?
Di daerah Tambena sekarang.
Ada kesulitan, Pak, dalam pengungsian?
Ya, tentu banyak.
Nah, ternyata pada tahun 2000.
Sudah ada alokasi anggaran.
Untuk melakukan sayembara.
Mengalami defisit, termasuk nasional juga defisit. Terjadi pengurangan-pengurangan yang signifikan.
Bahkan kegiatan-kegiatan yang sudah dilakukan pun di stop. Nah, sementara ini.
Direalisasikan pada bulan-bulan tersebut. November ya. Nah, direalisasikan walaupun besarannya katanya hanya 71.
Kurang lebih 71 miliar. M. Nah, itu. Jadi ada keanehan-keanehan di tengah situasi terjadi.
Pengurangan-pengurangan anggaran apa semuanya, tiba-tiba ada pelaksanaan anggaran yang seperti
Ini. Nah, kemudian di dalam perencanaan memang terus terang kita tidak mengetahui bahwa itu akan.
Melakukan penebangan dan lain sebagainya. Nah, setelah kejadian ini baru kita Kemudian. Itu tidak mengetahui.
Gini, saya membaca di Kepres nomor 25 tahun 95 itu, ternyata konsiderans menimbangnya adalah
Ini adalah sebuah kawasan monumen nasional.
Monumen nasional yang harus tetap terjaga nilai-nilai yang terkandung di dalamnya. Nah.
Nilai-nilai itulah yang perlu dijaga, maka lahirlah Kepres 25 itu. Nah, yang otoritasnya ada di
Komisi pengarah dan lain sebagainya. Nah, kekhawatiran perubahan-perubahan yang terjadi.
Ini akan merusak nilai-nilai, simbol-simbol yang ada di kawasan itu. Itu filosofinya kan begitu.
Nah, dan apa yang terjadi dengan ini ya itu juga yang akan menghilangkan nilai-nilai.
Yang terkandung di dalam kawasan-kawasan Simbol-simbol itu. Simbol-simbol Monas tadi itu.
Bang Syarif, sejak awal sebetulnya mau diapakan sih revitalisasi Monas ini? Anda tahu tidak sih?
Sejauh mana Anda Ya, sepanjang saya ketahui tadi, saya membuka tadi bahwa ya polemik ini revitalisasi.
Yang diributkan adalah sisi selatan. Sepatutnya tadi saya katakan, sepatutnya Dinas Cipta Karya.
Maupun Pemprov itu mensosialisasi revitalisasi yang menyeluruh sesuai dengan hasil sayembara.
Ini ribut ini adalah revitalisasi selatan. Setelah saya cek, bukan Monas yang direvitalisasi. Bukan.
Monas. Ini adalah kawasan di pinggiran sisi selatan yang akan menghubungkan dari balai kota, view-nya baru kelihatan. Bung Rehat kalau keluar dari pintu balai kota, itu Monas nggak kelihatan.
Sementara kalau dari Gambir kelihatan, itu saya pandangan saya sederhana seperti itu. Karena itulah ini revitalisasi dimulai dari sisi selatan dulu. Terkait juga ada pembukaan apa namanya MRT ya, maka harus dipercepat.
Nah, persoalan penganggaran tadi memang kita sama-sama di Komisi D ya tahu bahwa kita minta paparan waktu itu ya, minta paparan.
Tapi kan waktu itu kita pembahasannya untuk yang.
2020.
Juga ada lagi sebetulnya, Bu Reinhard. Ya, ada seratusan lah kalau nggak salah, 105, 105 M. Nah, yang sebelumnya kita nggak tahu. Nah, karena itu saya berpendapat memang ini kurang sosialisasi.
Kalau yang disebut kawasan Monas itu apa?
Di dalam Kepres itu menyebut kawasan Medan Merdeka. Tapi yang dikerjakan oleh Pemprov adalah sisi selatan taman-taman itu.
Itu yang membuat saya tidak apologi ya, yang membuat Pemda tuh santai.
Gitu loh.
Yang dia mau diberesin itu sisi selatan untuk membuka view, bukan Monasnya. Oke. Monas sebagai cagar budaya juga diatur dalam undang-undang. Kejahatan juga itu kalau Monas dirubah tanpa ada.
Jadi kalau tadi Bang Pantas katakan itu menghilangkan.
Perlu didalami secara akurat dan dalam ya pokoknya. Saya tidak ingin mengatakan bahwa itu bukan juga simbol, tapi perlu didalami karena yang sepanjang saya ketahui.
Beberapa kawasan yang pernah.
Dibangun itu setiap gubernur ada. Ingat, di zaman Ahok itu membuka lenggang Jakarta. Di
Sisi sebelah patung kuda ya. Tempat makan itu ya. Iya, Lenggang Jakarta. Kemudian zaman Bang Yos ada pemageran.
Nggak ribut-ribut tuh. Nggak ada ributnya. Kenapa ini ribut? Saya tidak ingin membela diri, tapi ini.
Minimnya sosialisasi. Oke. Kalau Bang Yos dulu pada waktu bikin pagar itu diundang LSM.
Tetap kontra, tapi Bang Yos karena buat kepentingan masyarakat, pagar. Taruh rusa di situ. Oke.
Oke, apa bedanya dengan revitalisasi yang terdahulu? Saya pikir sepanjang dia, pertama, sepanjang dia memenuhi
Prosedur formal, saya pikir nggak ada masalah. Dan yang kedua, sepanjang itu tidak menghilangkan, tidak
Mengganggu nilai-nilai yang terkandung di sana, maka saya yakin komisi apa juga akan menyetujuinya.
Tidak dan ya itu tadi saya sepakat bahwa memang sangat-sangat kurang sosialisasi di sini.
Maka oleh karenanya saya pikir dan sekarang ini pemerintah pusat juga sudah turun, sudah ikut apa.
Semuanya minta berhenti. Ya, sekarang kembali kepada otoritas dari kepada gubernur. Nah, gitu. Oke. Nah, apakah
Dia mau mendengar suara dari DPRD.
Dari Senek atau dari Oke. Kayaknya sih mendengar Bang Pantas, karena kan kemudian ini kan dihentikan sementara.
Ya proyeknya kan. Tapi begini, Mas Pras juga kan agak Pak Prasetyo ini kayak tampaknya juga.
Agak cukup marah satu partai dengan Anda. Apa sebetulnya kecurigaan yang Anda lihat dari
Revitalisasi ini sampai kemudian mau dilaporkan lah dan lain sebagainya. Ya, yang saya pikir ya.
Paling apa ya itu tadi. Apakah ada maladministrasi?
Administrasi kah atau apa? Ya, setelah apa ini udah pasti jelas terjadi. Artinya tindakan mendahului proses. Ada prosedur.
Yang diterobos untuk melakukan tindakan. Faktanya apa? Faktanya pohon udah hilang. 190 nyawa.
Itu sudah musnah. Nah, sementara ada prosedur yang tidak dilalui.
Yaitu proses persetujuan dari komisi apa. Nah, ini cacat apa ini? Apakah ini mal
Administrasi atau cacat prosedur. Nah, kemudian ya itu tadi, kegiatan-kegiatan ini semakin mengurangi.
Paru-paru kota, mengurangi paru-paru kota, Ya, RTH. RTH ya. Dan yang kedua ya ada kekhawatiran menghilangkan nilai-nilai.
Sejarah yang ada di tertanam. Bang Syarif, tampaknya kalau dari apa kata disampaikan oleh Bang Pantas.
Ini bukan cuma sosialisasi, tapi ada yang diterobos, ada maladministrasi. Tampaknya itu.
Juga menjadi permasalahan. Tanggapan Anda bagaimana? Jadi ini kan analisis dugaan ya. Ya saya menghormati.
Ini sebagai warning, hati-hati loh, ada gini, ya boleh saja. Tapi yang saya sebenarnya ketahui soal.
Penebangan pohon misalnya. Dalam rapat Komisi D kan kita juga tanya, ini dipindah apa ditebang? Memang.
Kepala Dinas Cipta Karya agak sulit mendudukan. Saat itu apa pembicaraan, apa dipindah apa ditebang? Dua.
Dua-duanya disebut, dipindah juga, ditebang juga. Dari situ memang kita sudah menangkap ada gelagat.
Gak beres juga nih. Artinya apa? Kalau dipindah berarti keberatan Pak Pantas terjawab dong. Ada gantinya.
Satu ganti 10.
Itu terjawab Pak Pantas. Cuma kan dia nggak bisa jawab. Itu yang membuat polemik.
Makin panas di Komisi D itu saja. Saya termasuk yang belum menyetujui penghentian. Saya akan menunggu.
Satu minggu kemudian ternyata betul, alhamdulillah harapan saya terpenuhi. Kemarin ya terhitung 7 hari.
Jadi dihentikan sementara. Memang saya membaca ada gelar, tapi untuk mengejas bahwa ini ada.
Administrasi, ada pelanggaran, ya belum lah. Belum. Gimana, Jadi belum lah. Perpindahan pohon yang sudah
Berumur puluhan tahun itu nggak mudah. Akarnya udah ke mana-mana tuh. Sangat tidak sangat mustahil.
Dipindah mungkin sementara seminggu 2 minggu bisa bertahan lah. Tapi satu bulan kemudian akan hilang.
Itu. Ya, Begini, gini. Akan hilang itu. Jadi kalau hanya penggantian 1 banding 10, 10 yang kecil-kecil bibit.
Apa semua kan ini tidak sepadan. Makan waktu. Makan waktu dan istilahnya kalau ini paru-paru kota.
Terlanjur lewat dulu ini orang. Jadi gini, kita memang mendapat penjelasan yang tidak lengkap. Di dalam
Penjelasan di komisi itu Dinas Cipta Kerja ada di USG. Kita pengen tahu Pak Pantas, apakah betul
Pohon sebelum ditebang di USG dulu. Sampai hari ini belum clear. Kalau ada terjawab bahwa di USG, maka.
Pemindahan pohon itu secara teknologi ada. Ada Pak Pantas. Cuma kita belum firm apakah betul pohon itu di
Dulu. Nah, kalau sudah terjawab, oh jangan khawatir, ada penggantinya. Misalnya umurnya itu 20 tahun, ini.
Tahun. Ada teknologi ada diatur seperti cuma masalahnya penjelasannya tidak lengkap. Jadi kembali.
Ke sosialisasi yang sejak awal dilakukan oleh Pemprov menurut Anda kurang. Dan yang paling penting.
Bung Reinhard bahwa ada master apa ada desain yang dipaparkan before after.
dia terjadi lihat rasanya inicurah karena sudah terus terus terusan patok kondisinya saya boleh mencoba formal membuat camping untuk pengganti coba sekali tu iki partai jadi ny decent banknya seperti itu ya
Bahwa ini pembangunan.
Akan mengantarkan Monas yang lebih.
Tapi yang dilakukan sekarang sesuai nggak dengan
Before after yang Anda lihat begitu, sama nggak?
Malah ada potongan yang.
View yang terpotong.
Itu akan disambungkan ke balai kota.
Sesuai nggak Bang Pantas?
Katakanlah tujuan yang baik.
Yang baik itu juga.
Akan tidak baik akibatnya.
Yang jelas begini, ini sudah dihentikan.
Nasibnya ini akan bagaimana?
Kira-kira menurut Anda berdua? Karena kan di luar
Perdebatan tentu kan ini tetap.
Artinya kalaupun mau diulang juga mau bagaimana.
Diperbaiki juga seperti apa?
Bagaimana Anda melihat proses
Revitalisasi Monas ini ke depan setelah
Kita bahas nanti ya.
Kami break, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kita berlanjut diskusinya ketika break.
Juga kita berlanjut nengok-nengok Monas.
Seperti apa untuk bisa mengingatkan kembali?
Pantas dan juga Bang Syarif, ini kan perdebatan antara
Pusat dan juga daerah dihadapkan ke publik berkali-kali sebetulnya ya.
Termasuk kemudian akhirnya ini dihentikan sementara. Lalu kemudian dengan
Dihentikan sementara ini, menurut Anda berdua akan ke mana kemudian revitalisasi Monas ini?
Muaranya akan bagaimana? Apakah diulang lagi? Sebaiknya seperti apa sih mungkin?
Bang Syarif terlebih dahulu. Ya, jadi saya mendengar informasi bahwa Komisi Pengarah.
Itu serapat. Di dalamnya ada Menteri Sekretaris Negara, ada Menteri Lingkungan Hidup. Tapi sayangnya.
Gubernur tidak diundang, ya kan? Dikatakan dalam berita itu bahwa nggak diperlukan gubernur.
Diundang. Itu. Oke, jadi menurut Anda itu kenapa? Itu bagaimana tuh ketika gubernur tidak
Diundang tuh. Ya kan ingin menjawab tadi, mau lanjut atau Kan saya mau menjawab seperti Oke.
Itu kan. Jadi pendapat ya, kajian, saran dari rapat ini komisi pengarah, ya kan.
Harusnya kan diundang. Satu ya. Maka kalau tidak diundang saya tidak bisa menjawab. Kalau
Diminta pendapat pribadi, ya lanjutkanlah di beberapa aspek-aspek teknisnya.
Ditinjau lalu diperbaiki. Karena substansinya ini baik. Saya sih mengharapkan bahwa di mana apa yang
Salah di dalam aspek-aspek tadi. Seperti saya mengatakan tadi, proyek strategis nasional dan.
Proyek KSD itu harus beriringan, tidak boleh saling menafikan. Bantu.

Anda melihat Monas ini? Anda kan pihak yang juga cukup mengkritisi revitalisasi ya.
Nah, setelah ini udah dihentikan sementara, mau ngapain Monas ini? Ya, yang pertama saya agak
Undur sedikit soal penganggaran. Seharusnya kalau tadi 2018 ada anggaran, 2019 ada anggaran, 2020.
Ada anggaran, seharusnya ini multi years. Ini sebuah kesinambungan yang tidak terpisah.
Tapi faktanya tidak seperti itu. Kemudian yang kedua yang saya lihat bahwa ada masalah di antara
Hubungan antara pemerintah pusat dengan pemerintah DKI Jakarta, daerah khusus ibu kota negara Republik.
Indonesia kan itu. Ada sesuatu yang tidak nggak tune in lah ya.
Dan ini sebenarnya dari dulu-dulu sudah dilakukan. Kita lihat misalnya dulu bagaimana di sidang-sidang.
Kabinet terbatas juga gubernur selalu diundang, selalu diundang. Kemudian Pak Sutiyoso juga pernah.
Menawarkan megapolitan. Itu arti penting.
ada beberapa kewenangan kewenangan juga yang tumpang tinggi di dki jakarta ya

ada beberapa kewenangan kewenangan juga yang sering menjadi polemik nah itu sebenarnya yang
sering menjadi polemik nah itu sebenarnya yang
sering menjadi polemik nah itu sebenarnya yang harus diselesaikan oke tidak cun ini menurut

harus diselesaikan oke tidak cun ini menurut anda pangkal masalahnya ada di siapa nah
anda pangkal masalahnya ada di siapa nah

pangkal masalahnya mungkin dia terus terang aja dari www wirs ns diw mana ia

Mungkin yang terlalu seolah yang Ah, yang mungkin juga yang. Dari Pak Anies Baswedan maksud Anda?
Bersembunyi di balik otonomi. Otonomi provinsi DKI, seolah-olah otonomi ya otoritasnya mutlak ada di
Dia. Nah, itu saya pikir yang harus diperbaiki ke depan. Oke, pangkal masalahnya di situ, Bang Syarif, ada di
Pak Anies Baswedan, Anda setuju dengan itu? Jadi kalau ini kita memang DPRD agak unik jadi. Jadi kalau dalam konteks ini DPRD juga turut bertanggung jawab. Iya.
Kan? Ya, cuma kan tadi saya katakan ada pembagian tugas ya. bagaimana? Jangan semua dibawa ke Pak Anies lah ya. Kan ada pembagian tugas, ada.
Ada aturan-aturan di mana kepala SKPD, kepala Satuan Perangkat Kerja diberikan otoritas penuh.
Untuk menganggarkan, ya, kemudian melaksanakan dan.
Mempertanggungjawabkan pada titik-titik poin tertentu Pak Anies memang bertanggung jawab.
Tetapi secara teknis itu yang bertanggung jawab kepala SKPD-nya. Kepala SKPD-nya. Mungkin saya.
Bisa menduga, mungkin Pak Anies juga nggak tahu kalau sampai ribut begini mau digundulin. Saya.
Meyakini Pak Anies juga tidak menyangka. Maka ketika ada permintaan penghentian.
Sementara Pak Heru, saya mau lapor dulu sama Pak Anies. Saya bilang, ngapain lapor Bapak yang putusin?
Tapi kan pimpinan oke. Artinya apa? Bahwa ini memang DPRD juga turut harusnya memberikan bantuan kepada.
Supaya ini masalah cepat selesai dan pemerintah pusat juga membantu. Karena program KSD beda loh dengan.
Kegiatan kita KSD. Silahkan diperdebatkan karena ini KSD sama-sama berkepentingan terhadap.
Tapi yang jelas Bang Pantas dan juga Bang Syarif, ini paling tidak di bulan ini saja ya. Catatan kami ada tiga peristiwa.
Mungkin ada tidak samanya.
Visi dan misi pusat dan juga daerah dalam hari ini balai kota dan juga istana. Jadi.
Seolah-olah balai kota versus istana. Nah, ini soal banjir, normalisasi, naturalisasi, banjir Kemayoran.
Kemudian revitalisasi. Ini kan yang publik kemudian akhirnya melihat seperti apa. Ini bagaimana menurut
Anda berdua? Mungkin Bang Pantas dulu. Ya terus terang saya melihat ya agak sulit ya.
Memberikan pendapat, tetapi fakta itu jelas-jelas dipertontonkan ke publik. Ya, ada fakta kurang.
Sinkronnya antara DKI Jakarta dengan pusat. Nah, ini tidak boleh terjadi. Nah, dan sesungguhnya.
Dalam banyak hal, pengalaman-pengalaman yang lalu itu kan sudah.
Harus memperkaya kita. Nah, maka masalah-masalah yang lalu saya yakin hari demi hari bisa dikurangi.
Kalau mau berinteraksi yang terus menerus lah. Nah, kemudian ya.
Jadi agak sulit memang keluar melihat persoalan ini tanpa melibatkan unsur politik. Nah,
Unsur politiknya apa nih? Yang Anda cium apa, Bang Pantas, unsur politiknya? Ya.
Ada aroma-aroma untuk pertarungan 2000.
Ada juga aroma aroma yang muncul ya, mulai katakanlah pemberhentian sebagai menteri.
Kemudian juga muncul di Pilkada DKI Jakarta.
Jadi banyak fakta-fakta yang membuat kita sulit menghindar dari.
Ketidaksinkronan ini ya, Bang Syarif.
Anda mencium juga hal sama sampai jauh 2024 atau Bang Pantas mencium terlalu jauh? Ya boleh aja lah.
Boleh aja lah.
Bagaimanapun diletakkan dalam perspektif akan ketemu.
Akan ketemu letaknya gitu ya.
Di ruang mana yang ada ruang politiknya ada.
Saya mengatakan terlalu jauh lah, Pak. Masih.
Masih jauh masih.
Yang dalam konteks berpemerintahan yang menjadi panglima adalah hukum.
Ada hukum administrasi negara, ada hukum tata negara, dan lain sebagainya.
Nah, ini semua akan sebenarnya sudah memberikan ruang-ruang untuk tidak mengakibatkan terjadinya kejadian yang seperti ini.
Kalau ini semua ada prosedur yang harus dilalui.
Tahapan yang harus dilakukan.
Saya yakin kalau semuanya taat dan tunduk kepada mekanisme itu didorong oleh keinginan luhur untuk memberikan pengabdian yang terbaik untuk bangsa dan negara.
Saya punya.
bang syarif terakhir singkat saja dari anda bagaimana
Menginginkan DPRD juga tidak bisa lepas tangan.
Karena juga yang punya hak budgeting, pengawasan.
Jadi pendapat Pak Ketua DPRD, salam hormat Pak Ketua.
Jadi bagus sebagai fungsi pengawasan memang seperti ini.
Tetapi outputnya duduk bareng lah.
Duduk bareng pemerintah pusat, DPRD untuk menyelesaikan bagaimana Monas ini lebih baik lagi tahun mendatang.
Duduk bareng, mensinkronisasi visi.
Jangan sampai kemudian ada aroma-aroma politis.
Terima kasih banyak Bang Syarif.
Bang Pantas, terima kasih untuk diskusi yang sangat menarik malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain.
Tetap bersama kami.